Sudah Kompas TV, kita kali ini akan mendapatkan kesempatan lagi.
Untuk ikut operasi penangkapan kapal asing tentu saja.
Dan kita akan mengendarai pesawat.
Menuju ke perairan Arafuru bersama dengan
Dirjen Pengawasan Sumber Daya Kelautan dan Perikanan KKP.
Kita akan mulai perjalanannya pada pukul 5 pagi ini.
Dan kita lihat nanti seperti apa operasi penangkapannya.
Kali ini saya kembali ikut serta dalam operasi penangkapan kapal ikan asing.
Saya menumpangi pesawat pengawas untuk mengetahui seperti apa.
Pemantauan udara di wilayah perairan Indonesia.
Saudara Kompas TV, dalam melakukan pengawasan di kelautan Indonesia,
PSDKP tidak hanya melakukan pengawasan di laut, tetapi dari udara.
Dan menggunakan pesawat ini, airborne surveillance.
Kita bisa mengetahui seperti apa pergerakan dari kapal asing.
Dan salah satu fasilitasnya adalah dengan menggunakan kamera pemantau.
Pesawat pengawas yang saya tumpangi berjenis ATR 42.
Pesawat ini dilengkapi kamera pengawas 300.
Untuk memantau kapal ikan asing dan menentukan titik koordinat lokasi keberadaan kapal asing.
Pesawat ini mampu terbang hingga 200 kaki di atas permukaan laut.
Saat operasi penangkapan kapal ikan asing.
Di Bandara Langgur kita sekarang dan harus ngambil bagasi dulu.
Saya harus bawa tripod dan kita akan lanjut ke pelabuhan PSDKP.
Untuk naik kapal dan pergi ke titik operasi penangkapan.
Di Kabupaten Tual, saya langsung menuju pelabuhan PSDKP KKP.
Perjalanan hanya membutuhkan waktu 15 menit.
Tapi cuaca sudah mulai memburuk.
Dari ikut mengawasi di udara, kita lanjut ke perjalanan laut menggunakan kapal Orca 6.
Salah satu kapal pengawasan yang dimiliki oleh PSDKP KKP.
Dan melanjutkan perjalanan entah 8 jam, 7 jam, sampai ke titik di perairan Arafura.
Kapal Orca 5 merupakan kapal hibah dari Jepang.
Sebelumnya, kapal ini bernama Hakurei Maru.
Orca 5 beroperasi di zona penangkapan ikan industri di perairan Arafura, Banda, dan Halmahera.
Kapal ini mampu berlayar hingga 5.000 mil atau selama 2 minggu tanpa henti.
Persiapan berlayar KP Orca 05, seluruh personil menempati pos tugas masing-masing.
Saudara, kapal yang saya tumpangi saat ini kapal Orca 5 akan siap berlayar menuju perairan Arafura.
Untuk ke titik operasi penangkapan kapal asing.
Dan estimasinya tadi setelah briefing disebutkan akan membutuhkan waktu sekitar 2-3 jam.
Untuk sampai di titik operasi.
Kita mulai perjalanannya dan kita akan lihat seperti apa nanti operasi penangkapannya.
3 jam kemudian, Orca 5 sudah berada di lautan Arafura.
Langit mulai terang dan saya harus berpindah ke kapal pengawas Paus.
Saudara, kami sudah sampai di titik operasi di perairan Arafura.
Dan kami akan berpindah ke kapal Paus 01 untuk kemudian memulai operasi penangkapan kapal asing.
Saya pun kesulitan berpindah ke kapal Paus 1.
Saya harus menunggu beberapa menit hingga ombak mulai tenang dan kondisi goyangan kapal lebih stabil.
Saudara, saat ini saya sedang berada di perairan Arafura dan memulai operasi penangkapan kapal asing Tiongkok.
Anginnya saat ini sangat kencang dan tadi sempat turun hujan juga.
Ombak juga menjadi salah satu hambatan dalam operasi penangkapan kali ini.
Kapal dalam kondisi saat ini juga tidak cukup memungkinkan kemudian untuk bergerak dengan cepat.
Tetapi dengan berbagai upaya, kecepatan kapal akan tetap dilakukan untuk mengejar kapal.
Sudah monitor meskipun suasana gelap sekali.
Karena hujan, kita tidak ada jarak pandang, kita terbatas.
Tapi kita bisa melihat di radar kita.
Kita pastikan itu kapal PO yang kita kejar.
Kapal Paus 1 mulai mendekat ke target operasi.
Tembakan peringatan dilepaskan untuk menghentikan pergerakan kapal asing.
Ukuran kapal berbendera Rusia ini dua kali lebih besar dibandingkan kapal tim pengawas.
Tidak memungkinkan untuk kemudian kita bisa bergerak cepat, tetapi operasi penangkapan ini bisa dilakukan dengan cukup cepat.
Tadi saya lihat ada ABK dari Indonesia juga, selain dari Tiongkok.
Dan saat ini petugas sudah bisa mengamankan kapal Runzheng dari Tiongkok ini untuk kemudian dibawa ke PSDKP ya.
Jadi ronjeng ini ternyata benderanya Rusia.
Jadi bendera Rusia yang ada di
Kita pastikan ini bendera Indonesia.
Jadi kapal ini sudah satu bulan kita kejar.
Sebuah pencapaian. Pak, ini kalau melihat benderanya dari Rusia, tapi apakah benar atau?
Nanti di proses penyidikan, Pak, kita mau dalami.
Jadi intinya kita sudah berhasil mengamankan kapal asing.
Menjadi TO selama satu bulan, apakah ada backing atau seperti apa, Pak?
Satu bulan ini kapal ini sempat lari ke Australia, Pak.
Tapi juga ada kerjasama dengan pihak Australia.
Mereka informasikan kapal ada di Australia.
Terus kami minta tolong IOG juga untuk komunikasi.
Dan dari pihak Australia melakukan intercept.
Yang satu mungkin lari entah ke mana.
Satu ini bukti bahwa kapal ini yang selama ini melakukan illegal fishing di Arafura bisa kita lumpuhkan.
Hanya illegal fishing atau ada pelanggaran lain yang mereka lakukan, Pak?
Ternyata kemarin juga ada satu kapal Indonesia informasinya yang melakukan muatan BBM.
Kemudian ada juga ABK Indonesia di situ.
Untuk ABK Indonesia-nya nanti di ke mana?
Ditangkapkah? Kami akan periksa semuanya.
Apakah mereka memang melakukan tindakan ini dengan unsur kesengajaan untuk mencuri ikan bersama-sama.
Kalau mereka sama-sama kita kenakan pasal 5.
Yang menjadi antisipasi Indonesia dalam melakukan penangkapan kapal asing atau kemudian mencegah kapal asing masuk Indonesia?
Ya, kita sudah sering mendapatkan laporan dari masyarakat terutama bahwa adanya kapal meruncing ini yang mungkin resah kita semua bangsa Indonesia.
Karena ini sudah sebulan yang lalu kapal Indonesia yang melakukan transshipment kita tangkap.
Mereka tetap melakukan illegal fishing terus dan tidak kapok-kapok.
Ya, seperti tadi kita juga ada pesawat udara kita.
Airborne surveillance kita.
Jadi ketika melakukan pengawasan kami tidak hanya pakai kapal, tapi kami menggunakan kapal udara.
Pesawat udara dan itu bisa termonitor dengan jelas.
Dari pesawat udara bisa melaporkan ke kami posisi tersebut kami kejar.
Dan ini berhasil. Siap. Terima kasih Pak Pung. Sukses terus Pak.
Kapal Runzheng 3 sudah menjadi target operasi sejak satu bulan lamanya.
Pasalnya, kapal ini sempat menghilang dari radar tim pengawas dan bersembunyi di perairan Australia.
Setelah melakukan penangkapan, saat ini saya akan mencoba bertanya dengan nahkoda kapal Hun Zeng yang sudah masuk ke Indonesia dan melakukan atau melanggar kedaulatan RI.
Saya dan Koda di sini dan juga translator.
Bapak mungkin bisa diceritakan kapan masuk ke Indonesia dan beroperasinya kapal ini kapan?
的船其实到印尼，其实在印尼做。
就2024年的1月12号开始铺路。
Mereka beroperasi tahun 2024 bulan 1 tanggal 12.
Sedangkan masuknya? Ini.
2023年的。
5月份。哦，2023 bulan 5。
2023 bulan 5. Oke, apa saja yang dilakukan di Indonesia, Pak, tadi menangkap ikan dan segala macam? 你们在印度尼西亚做什么业？是？
是不是叫渔村？啊？没有。就只是捕鱼，其他的没有。 只是Oh, cuma nangkap ikan aja, selain itu nggak ada lagi.
Kemudian tadi pertanyaan saya juga, kenapa memilih Indonesia?
为什么你没有选择印度尼西亚？
老板告诉我们有。

Suratnya sudah lengkap, boleh operasi di Indonesia.
Satu lagi, kalau dari gaji, apa mereka sudah digaji sama bosnya itu atau enggak? 他说你们的工资啊怎么发？
我们好一个月的了。
Katanya bosnya sudah lama belum digaji.
Saya mencoba mengeksplor kapal ikan asing berbendera Rusia ini.
Yang menjadi tangkapan KKP pada hari ini, dan kalau dilihat memang.
Di mana ada beberapa ABK dari Indonesia yang
Oleh kapal ini. Ada dugaan human.
Yang diberikan kepada mereka tidak sesuai janji.
Yang berasal dari Indonesia dengan Bapak Arifin.
Seperti apa kemudian Bapak
Awal mula kita ditawari, Mbak, ditawari.
Sebulan 8 sampai 11 juta.
Kita berangkat itu dari Juwana Pati.
Tanggal 6 April sebelum Lebaran.
Ternyata yang dijanjikan oleh
Sama sekali belum terrealisasi, Mbak.
Jadi setiap orang-orang operator.
Seperti itu. Jadi beda dengan
Koki Cina itu dia dapat alat yang lebih.
Satu dua butir telur mereka.
Kami cepat dapat 5 kalau mereka lagi senang gitu loh.
Jadi ya itu nggak ada kekerasan.
Cuma saya anggap itu sebuah kekejaman.
Karena kami pekerjaan yang kami lakukan.
Nggak seimbang lah dengan.
Nutrisi yang harusnya kami dapatkan.
Kopi cuma sedikit, teh itu untuk satu kecil itu.
Nggak ada suplai minuman yang terpenuhi seperti itu.
Tadi dijanjikan 8 sampai 11 juta.
Tapi yang didapatkan dan sudah berapa lama bekerja, Pak?
Sekali. Nah, itu ketika kami
Membaca gelagat ini bahwa kami akan di.
Kami berusaha untuk berontak melalui informasi.
Berkelih, sabar, tenang, kasih rokok.
Sebungkus kami dapat jatah separuh.
Terus ada biskuit obrolannya.
Karena ini boro-boro nggak ada makanan apa pun.
Beras kami dengan beras orang Cina beda.
Makanya sering teman-teman yang perutnya sakit itu tuh.
Mereka nunggu orang Cina makan dulu.
Terus kalau kerja itu sangat nggak masuk akal.
Orang 20 kemarin sebelum terjadi insiden itu.
Tapi Bapak tahu nggak sih kalau kapal ini ilegal?
Kemudian untuk mengambil ikan di Indonesia?
Masalah legal standingnya, masalah perizinnya.
Nggak mungkin berlayar, nggak mungkin kan. Indonesia. Nah, saya nggak tahu itu tentang itu, yang jelas.
Mereka meyakinkan bahwa tidak ada sesuatu masalah. Yang
Ya, jadi kami berangkat itu mantap bahwa kapal ini kapal resmi, Mbak, sudah berizin di Indonesia.
Seperti itu. Ternyata kita ketangkap.
Fasilitas yang sesuai dengan yang mereka janjikan cuma kamar ber-AC.
Harusnya satu kamar itu 6 orang, ini harus terisi.
Yang bertahan sampai hari ini cuma 11 yang dari Indonesia, Mbak.
Meninggal dunia Di perairan Arafura juga?
Setelah kejadian itu kami dibawa lari.

Ada informasi? Tidak tahu sama sekali, Mbak.
Yang kami tamu, kalau kami kerja seberat apa pun tidak apa-apa.
Yang penting gaji yang dibandingkan. Aman.
Ya, kami juga bersyukur kepada pihak KKP ya.
KKP yang apa pun skenario-nya mereka bisa datang menjemput kami.
Dan kami berharap juga kepada Pak Dirjen untuk menjembatani kami percepatan pulang.
Kami nggak punya akses ngabarin banyak 2, 3.
Orang itu istrinya mau melahirkan, pulang nggak bohong sama sekali.
Kami mohonlah untuk pembesar negeri ini.
Semoga segera digaji, Pak Arifin dan Pak Muslim.
Dan bisa pulang ke keluarga dengan selamat di Pekalongan, Jawa Tengah.
Itu dia, saudara, cerita yang sangat miris dari ABK kita yang ikut kapal Runzheng.
Karena memang mereka dijanjikan sesuai gajinya cukup tinggi dan fasilitas yang bagus.
Baik itu dari agensi maupun dari pemilik kapal Runzheng ini.